Santri di sebuah pesantren di Tasikmalaya, Jawa Barat positif COVID-19.
Hal ini terkonfirmasi setelah pihak pesantren melakukan tracing terhadap 70 santri.
Kemunculan kasus ini bermula saat seorang santri yang kembali ke pesantren mengeluh daya penciumannya hilang.
Setelah sang santri dilakukan swab test, hasilnya positif.
Petugas kesehatan langsung melakukan swab test terhadap santri yang kontak erat.
Dan ditemukan 41 santriwati dan 7 santri putra yang juga positif.
Seluruh santri yang positif langsung diisolasi di komplek pesantren.
Dengan pengawasan ketat oleh tiga orang dokter pesantren.
Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 dan Dinas Kesehatan Kota Tasikmalaya.
Terus bekerja sama dengan pihak pesantren untuk melakukan upaya penanganan agar klaster ini tidak meluas.
Ini udah kita siapin. Nah, tadi ada ruangan, ini ada udah kita pisahkan di sini.
Pertama adalah ruang yang sudah terkonfirmasi positif.
Tentu yang asimptomatik di sini ya.
Kemudian yang dua kontak erat.
Yang ketiga yang menunggu hasil.
Yang keempat, yang sehat.
Ini semua sudah dipisah di sini.
Yang sedang menunggu, yang kontak erat dan menunggu hasil juga sudah di gedung terpisah.
Terisolasi, tidak boleh berinteraksi dengan yang lain di sini.